Iya, tadi ada dimensi pribadi.
Dan dimensi organisasi, Mas.
Tetapi semakin menegaskan.
Dari sikap Mas.
Sirajudin tadi mengatakan bahwa.
Fenomena ini adalah sebenarnya sebuah.
Pembangkangan, saya sebutnya pembangkangan politik ini.
Ada sebuah perlawanan terhadap sistem partai yang sekarang berjalan.
Bahwa partai kita sedang sakit.
Saluran kaderisasinya memang tidak berjalan.
Aspirasi tidak bisa ditampung sehingga.
Tapi sebenarnya kalau saya lihat dari jawaban.
Pak Sirajudin maupun Bang Ruhut ini.
Bukan mencerminkan partainya sakit.
Tapi ada mungkin ini yang dari Mas Sirajudin tadi.
Memang berbeda pilihan.
Tidak peduli dengan apa yang diputuskan begitu loh.
Tetapi dari Bang Ruhut tadi menunjukkan bahwa.
Ini hanya ada orang orang segelintir orang.
Yang memperkeruh kondisi partai.
Bukan partai yang sedang sakit begitu.
Ya, tapi kan harusnya mekanisme partai ketika partai itu sehat.
Terus bisa mengakomodasi itu.
Ketika itu tidak bisa diakomodasi.
Kan kita ada something wrong terhadap partai itu.
Tapi kan fenomena semua partai sekarang hampir sama.
Yang kedua adalah tadi kan.
Kaderisasi tidak berjalan, rekrutmen politik tidak berjalan.
Nah, secara partai politik sebagai persemaian kader.
Itu hampir di semua partai tidak berjalan.
Nah, itu yang menjadi refleksi bersama.
Harusnya ketika mekanisme itu berjalan.
Harusnya kan linier.
Bottom up antara aspirasi kata politisi seperti Mas Sirajudin ini ke atas.
Tetapi kan itu tidak berlangsung.
Politik aspirasi berlangsung tidak linier.
Inilah yang menjadi pertanyaan.
Partai apa yang tidak dengan partai kita?
Kalau kita lihat Bang Ruhut tidak memilih mundur.
Pak Sirajudin juga tidak memilih mundur.
Dengan alasan tadi ada kebiasaan di Golkar seperti itu.
Secara etika politik ini melanggar atau ada yang salah tidak?
Secara organisasi ya.
Secara organisasi, karena apa pun etika berorganisasi ketika beda.
Itu ketika sudah diputuskan.
Apa pun baik atau buruk mestinya didukung.
Tapi kan pertanyaannya mekanismenya berjalan.
Ini kan sebuah kepantasan.
Ketika itu tidak terjadi.
ada sebuah ketidakpantasan yang terjadi kan
Ketidakpantasan yang terjadi dalam partai.
Ini yang menjadi koreksi.
Kita bisa beradu pendapat bahwa satu sisi partai menjadi sebuah hegemon.
Tetapi kemudian ada suara suara berbeda menjadi apa namanya kontra terhadap kondisi ini.
Oke, kita akan tanyakan tanggapannya.
Mengapa tidak mundur?
Mengapa tidak mundur, Bang Ruhut?
Nanti setelah jeda berikut ini.
seperti yang terjadi nanti
Kalau Bang Sirajudin.
Hak politik memilih berbeda dong dengan partainya itu.
Hak politik seseorang begitu.
Apalagi ini demokrasi.
Tetapi kan secara etika organisasi.
Partai politik ini kan punya ADART.
Ketika sudah diputuskan.
Tentu saja ada proses di situ kan.
Ada ruang yang diberikan seharusnya untuk aspirasi aspirasi.
Yang mungkin tidak cocok dengan.
Apa yang nanti diputuskan.
Tapi ketika sudah diputuskan.
Seharusnya kan mengikuti.
Tadi yang disebutkan oleh Mas Ari.
Nah, katakanlah pilihan.
Yang berbeda ini adalah hak politik.
Demokrasi begitu. Tapi kan ada.
Etika sebaiknya mundur dong kalau berbeda.
Daripada nanti ada dugaan.
Punya jaringan, harusnya kerja partai.
Lebih baik nanti malah menggerogotin.
Kerja partai tim pemenangan yang seharusnya.
Diusung oleh partai yang.
Anda berbeda pilihannya itu?
Kenapa tidak mundur?
Tadi seperti yang dijelaskan.
Oleh Mas tadi.
Ini kan bicara persoalan mekanisme.
Nah, pertanyaan yang mendasar.
Hari ini saya tidak merasa.
Bahwa ada proses dan mekanisme yang berjalan.
Partai dalam menetapkan.
Tadi Mas Sirojudin bilang tidak peduli dengan prosesnya.
Itu kan pribadi saya. Ini kan.
Berbicara normatif tadi kan bicara normatif organisasi.
Kalau ada proses.
Ya kan, yang mengikut sertakan.
Mekanisme dan tata aturan di partai.
Kan kita tahu nih.
Golkar selama satu tahun lebih berkonflik.
Pasca putusan Munas.
Ini kan sudah setahun lebih.
Tertunda pelaksanaan musdanya.
Nah, sampai selesai.
Munaslup, ya Munas di Bali.
Terpilihnya Pak Novanto.
Jadi munas yang pertama itulah DKI.
Kan tidak lama setelah itu kan langsung.
Sebagai apa namanya.
Kalau berbicara dalam konteks DKI.
Ini kan menjadi barometer Indonesia.
Memang Anda mencium tidak setuju dengan pragmatisme keputusan.
Saya nggak.
Saya nggak berkata persoalan ada pragmatisme di situ.
Tapi artinya bahwa mekanisme.
Pengambilan keputusan partai itu.
Ya kan, itu yang kita pertanyakan.
Itu Anda pertanyakan karena tidak sesuai.
Dengan ADRT atau karena memang.
Harusnya itu masuk ADART.
Minimal beginilah, kan partai kayak Golkar ini kan.
Ada mekanisme yang selama ini terbangun.
Jadi kita katakan bahwa.
Golkar adalah partai modern.
Jadi misalnya mekanisme survei.
Apakah Ahok ini layak untuk didukung?
Apakah tidak ada kader lain dan segala macam.
Jadi kan minimal ada proses itu dulu gitu loh.
Bahwa sejumlah survei nama Ahok misalnya.
Berada di urutan pertama dan tinggi begitu bagaimana?
itu masuk hitungan anda
Nggak masalah.
Itu tidak ada masalah.
Tapi ada proses yang mengawalinya.
Sehingga itu tersosialisasi baik di kalangan partai.
Nah, terus yang kedua.
Saya tidak memiliki beban yang terlalu berat.
Kalau Bang Ruhut kan pengurus partai.
Kalau saya kan tidak lagi menjadi bagian dalam struktur partai.
Jadi Anda tidak mengkhawatirkan akan menggerogoti?
Kalau masa sekelas saya.
Ya kan dikhawatirkan mau dipecat.
Tapi kalau misalnya Anda ini.
Menjabat di partai?
Anda tetap akan melakukan hal seperti ini atau Anda mempertimbangkan lagi?
Mungkin karena kalau Agus yang maju.
Ya saya tetap akan melakukannya.
Menggerogoti juga dong berarti kan.
Ya kan nanti kan beda.
Kalau ada saya ada di struktur partai.
Artinya kan saya punya beban dong.
Untuk mundur.
Ya, bisa saja langkah itu saya ambil.
Saya kan tidak di struktur partai lagi.
Jadi tidak ada beban.
Jadi tidak perlu harus partai ikut mengomentari pecat begini.
Sekarang kita dengarkan Bang Ruhut.
Kenapa tidak mundur, Bang Ruhut?
Karena ini disampaikan jelas oleh Mas Ibas begitu bahkan.
Yang tidak taat atau tidak sesuai dengan pesan partai.
Ya mundur saja.
Iya, kalau Mas Ibas kita bisa mengerti lah.
Tapi Ibas itu tetap aku anggap dia orang baik.
Itu yang aku katakan.
Buah apel jatuhnya nggak jauh dari batangnya.
Tapi ada satu hal.
Yang aku bangga.
Kenapa aku selalu meneladani Pak SBY?
Kalau apa pun kita mau ngomong.
Pak SB ini seorang pemimpin yang suka mengambil dari firman ya.
Beliau mengatakan apa?
Kita harus mengalir.
Kalau bagi saya, kalau itu ditanya.
mungkin ada rencana
Mungkin ada rencana Tuhan yang baik untuk aku ke depan.
Itu aja aku pun nggak tahu.
Maksudnya Anda yakin Pak SBY tidak akan mengizinkan Anda mundur?
Atau tidak akan memecat Anda?
Jadi kalau aku nanti ada rencana yang baik.
Itu yang aku selalu katakan.
Demokrat bukan partaiku yang pertama.
Demokrat partaiku yang terakhir.
Dan kenapa aku tidak mau mundur?
Kenapa aku mau di partai?
Nggak punya jabatan pun nggak ada apa-apa di partai.
Aku tetap anggota Partai Demokrat.
Ada burung elang di dadaku, yang mana ini hasil karya Pak SBY.
Kalau misalnya kemudian akhirnya partai memutuskan memecat Anda?
Anda merasa kerugian di Anda atau?
Yang rugi partai. Kenapa?
Yang rugi Partai Demokrat.
Partai, aku tetap akan pakai ini.
Sedangkan mereka udah dapat jabatan, hidup dari partai apa.
Maka ini pun di depan Pak SBY aja.
Kalau aku ini 24 jam di dadaku.
Jadi aku bagi aku udahlah.
Partai Demokrat itu saya nggak ada lawan.
Apalagi penggagas dan pendiri partainya ketua umum sekarang.
Aku bangga dengan Pak SBY, begitu juga Ibu Ani Yudhoyono.
Aku bangga itu ibu aku.
Oke, tapi mereka memutuskan yang berbeda loh.
Enggak, kan itu enggak.
Itu kan nggak bisa diceritakan prosesnya.
Bagaimana saya, bagaimana mendadak.
Cerita yang tidak bisa Anda ceritakan.
Tapi mereka tahu isi hati aku.
Dan perlu diingat.
Nanti kita lihat bagaimana keputusan masing-masing partai.
Karena disebut juga nanti akan ada tindakan tegas dari Golkar.
ya mengalir aja kita harus patuh
Ya mengalir aja, kita harus patuh. Kita mengalir, kita harus.
Keputusan itu pasti ada konsekuensinya.
Oke, baik, kita lihat ke depannya seperti apa.
Terima kasih Mas Sirajudin, terima kasih Bang Ruhut.
Terima kasih juga Mas Ari telah bergabung bersama kami malam.